IMF atau Dana Moneter Internasional memproyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun ini akan lebih tinggi daripada rata-rata pertumbuhan ekonomi negara berkembang lain.
IMF menilai laju inflasi yang terjaga cukup rendah serta nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika yang stabil menjadi salah satu faktor lebih tingginya pertumbuhan ekonomi merah putih tahun ini.
Walaupun dari sisi fiskal, tantangan yang dihadapi Indonesia adalah menurunnya rasio pendapatan negara dibandingkan PDB.
Tax ratio atau rasio pendapatan pajak dibanding PDB kalah dibandingkan Vietnam, Thailand, dan Malaysia.
Tantangan lainnya adalah angka rasio investasi pemerintah dibandingkan PDB juga terendah di antara negara berkembang lainnya.
Untuk perekonomian dunia, IMF memprediksi akan mulai membaik tahun ini.